Tiga jenazah ditemukan dikubur di samping dua rumah di Kampung Babakan Mande, Desa Gunung Sari, Cianjur, Jawa Barat.
Kasus ini disebut polisi masih satu rangkaian dengan kasus kematian ibu dan dua anaknya di Bekasi, Jawa Barat.
Yang tewas diduga akibat keracunan pada Kamis pekan lalu.
Usai kasus keracunan di Bekasi, polisi mengamankan dua tersangka yang salah satunya adalah suami kedua korban.
Polisi kemudian melakukan pengembangan di Desa Kampung Babakan Mande, Desa Gunung Sari, Cianjur, Jawa Barat.
Dan justru menemukan korban lain.
Salah satu korban bahkan masih berusia 2 tahun.
Polisi menduga masih ada lokasi lain yang dijadikan tempat untuk membuang jenazah korban lainnya.
Sebelumnya pada 12 Januari,
Warga Kampung Ciketing.
Udik, Bekasi, Jawa Barat.
Dikejutkan dengan 5 orang dalam satu keluarga yang diduga keracunan.
Tiga korban akhirnya tewas.
Yaitu ibu dan dua orang anak.
Sementara dua korban berhasil selamat.
Yaitu anak perempuan korban yang berusia 5 tahun dan sang paman berusia 34 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.